Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta, Sumarsono, hari ini mengajak anggota DPRD DKI Jakarta menengok proyek MRT.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana memperpanjang rute MRT sepanjang 6,1 km hingga Ancol Timur, Jakarta Utara.
Yang sebelumnya direncanakan hanya sampai Kampung Bandan.
Dengan rencana penambahan ini, dana pinjaman ke Badan Kerjasama Internasional Jepang juga akan bertambah hingga 11,6 triliun rupiah.
Untuk mengembalikan pinjaman ini, Pemprov DKI harus menyediakan dana 800 miliar rupiah selama 30 tahun.
Besarnya tambahan biaya ini membuat DPRD DKI Jakarta belum setuju dengan rencana tersebut.
Ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di kawasan Setiabudi, Jakarta.
Arman, dari pantauan Anda tadi, siapa saja yang turut dalam kunjungan ini?
Selamat siang, Dhaniar.
Memang salah satu upaya untuk mengurangi kemacetan di ibu kota.
Selain pembangunan tol baru Becakayu tadi juga saat ini pemerintah DKI Jakarta tengah membangun atau tengah mempersiapkan mass rapid transit.
Yang saat ini pembangunannya sudah mencapai kurang lebih 93%.
Memang pembangunan Mass Rapid Transit MRT fase 1 ini sempat terhambat karena ada masalah pembebasan lahan.
Menyebabkan pengalihan arus lalu lintas di daerah Fatmawati yang cukup tersendat beberapa waktu yang lalu.
Dan melihat progres pembangunan dari fase.
1 MRT ini yang terbilang cukup lancar karena sudah berjalan kurang lebih 93%.
Sehingga ada rencana ataupun juga permintaan khusus agar supaya jalur MRT ini bukan hanya sampai dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran HI.
Namun dari Bundaran HI juga bisa sampai ke Ancol Timur.
Hal ini dikarenakan karena memang menurut pantauan ternyata pembangunan depo di daerah Kampung Bandan itu tidak memungkinkan dilakukan.
Karena memang PT Kereta Api Indonesia sebagai pemegang konsesi lahan di sana di
Dan telah berkomitmen atau telah menjalin kerjasama dengan pihak lain sehingga membuat PT yang membuat Mass Rapid Transit atau MRT ini.
Tidak bisa menjalin kerjasama dengan PT Kereta Api Indonesia lagi.
Untuk itu pembangunan depo dirubah bukan hanya di Kampung Bandan tapi dibangun di kawasan Ancol Timur.
Dan mengenai pembangunan fase 2 MRT ini, pihak atau pengembang yang membangun MRT telah membuat nota kesepahaman dengan PT Jaya Ancol dan dilakukan beberapa waktu yang lalu.
Masalah anggaran memang betul sekali yang sudah disampaikan tadi.
Kurang lebih ada 11,6 triliun, di mana menurut keterangan dari Ketua DPRD DKI Jakarta, 11,6 triliun ini akan dipakai melalui dana dari APBD DKI Jakarta.
Di mana anggaran yang diserap oleh APBD DKI Jakarta itu mencapai 800 miliar per tahun.
Dan menurut direktur utama dari pihak MRT ini sendiri mengatakan bahwa rencana pembangunan fase pertama MRT ini atau kereta pertama akan datang pada April 2018.
Dan pihaknya berharap agar supaya kereta pertama ini bisa.
Dipakai ataupun fase 1 jalur MRT ini bisa dipakai pada Maret 2019, di mana terdiri dari 13 stasiun, 7 stasiun layang dan 6 stasiun bawah tanah.
Dan hal ini menurut pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono bersama anggota DPRD DKI bersama Ketua DPRD DKI, mereka optimis dan sangat yakin sekali bahwa rencana ini akan berjalan lancar sebelum Maret 2019 seperti yang direncanakan oleh pihak MRT sendiri.
Kemacetan karena pengalihan arus lalu lintas ataupun pembangunan infrastruktur ini bisa berbuah pada terurai kemacetan pada saat MRT ini juga sudah terbangun nanti ya.
Terima kasih Arman Helmi untuk laporannya.